Positif yang cantiknya kayak Nikita Willy, tolongin dong. Tangga, tangga. Kayak ada yang manggil. Saya.
Nggak mau bisa ngomong. Pade, pade, pade. Ilo kan ya siang-siang begini ada etan. Bukan etan, ah, bukan etan, hancur.
Kayak suara yang pernah ketabrak kereta. Positif, positif. Ini anak-anak santri kok pada belum ada? Saya juga kurang.
Tahu saja, tadi cuma ada Haikal sama Dodot yang mau latihan, cuman yang lain saya juga kurang tahu.
Kenapa nggak mau pada latihan?
Apa jangan-jangan mereka udah bosen latihan silat kali ya? Masa sih? Tapi anak-anak santri udah.
Saya suruh ganti baju silat semua, tapi kok belum nyampe ya? Ya udah deh kalau gitu, Ustadz.
Ustazah, Ustazah mau ke mana? Mau panggil anak-anak santri. Bingung juga kenapa pada belum nyampe.
Assalamualaikum Ustadz. Iya, makasih Ustazah. Waalaikumsalam.
1, 2, 3.
Kalian itu ngapain sih di situ? Kan hari ini kan jadwal buat silat. Kalian itu malah main petak umpet. Macam mana kalian ini?
Kalian tuh berisik banget sih.
Lagi main petak umpet.
Deh.
Kok jadi gara-gara kita?
Kalian belum ganti seragam silat sih?
Ya terus ya kenapa?
Iya, soalnya Ustadz Ridwan tuh udah nungguin.
Kasian tau, cepetan deh.
Oh, jadinya kalian yang nyebarin.

Allah, ini kenapa kalian masih pada ribut?
Mereka itu ustazah.
Kan hari ini kan aturan kan silat ya kawan-kawan ya.
Nah, ini malahan mereka itu main petak umpet.
Padahal sudah diingatin saja marah orang itu.
Ganti baju silat.
Nggak ada itu Ustadz Ridwan udah nungguin.
Namanya sungguh tenang aja. Pelan-pelan ngomongnya.
Satu-satu ya. Jangan sampai ketahuan.
Man, aku mulai ya.
Adil lah. Iya, biar adil. Biar adil, Lukman. Ya, Lukman.
Ini berat banget ini.
Berat, aduh, berat banget.
Ya udah naik, ini saya pegangin ya. Lah.
Orang tua disuruh naik lah, jadi saya.
Kamu tuh masih muda, masih kuat.
Ya udah ya, tenang aja. Ya. Ya. Ya, mari saya pegang nih. Ini.
Dah, genteng mana genteng?
Gentengnya kagak ada.
Orang udah di atas, gentengnya gak ada. Gimana sih?
Aduh, jauh lagi.
Srikiti, Srikiti, tangganya jatuh. Aduh, gak ada orang lagi. Ah, Positif yang cantiknya kayak Nikita.
Begini ada etan. Bukan etan, bukan etan, hancur. Ini kayak suara yang pernah ketabrak kereta.
Aduh, segini. Juga berat. Iya berat ya.
Aduh, harus ini. Ada. Yaudah, aku duluan.
Aku buru-buru nih sama Lukman, Lukman, Lukman. Kamu ke mana sih? Ya, aku kan pengen latihan silat sama Pak Ustadz Ridwan.
Udah deh, kamu gak perlu lagi latihan pencak silat.
Sama Ustadz Ridwan. Nih, aku udah beli buku pencak silat. Ya udah deh. Ya, kamu gimana sih? Kamu
Pasti lupa lagi nih. Alamak. Sekarang kamu pecahin tuh genteng. Ya. Tapi tunggu arahan dari aku, oke? Oke.
Ya, fokus Lukman. Lukman, kamu fokus dengan objek apa yang kamu pukul, oke?
Fokus ya. Terus baru kamu pecahin, oke? Oke, tenang aja kok kayak gitu. Ah, Lukman mau bisa kayak gini kan?
Kamu ngapain gentengnya, Lukman? Bukan kayak gitu.
Itu caranya kayak gini nih. Gitu.
Kan kata kamu harus mecahin gentengnya. Ya udah itu aku pecahin gentengnya.
Lukman, bukan gitu caranya.
Ke mana hilang itu genteng ya? Mana mau dipakai lagi?
Kayaknya ada pasri kita deh. Meng, mau nyari gendeng ya?
Indra, gimana sih? Kan kata kamu pengen belajar silat bareng. Ya Allah.
Jadi si Lukman ini yang ngambil genteng. Mana pakai dipecah-pecahin lagi.
Ini genteng mau dipakai. Bukan Pak Srikiti, bukan saya. Udah, tapi ini loh, aduh apa ya?
Udah jangan pakai tapi. Udah jangan pakai tapi.
Haikal, kamu ngapain itu mukanya celangak celinguk kan kayak orang bingung. Udah gitu kelihatan lagi lemes.

Positi, Haikal lagi nyari santri yang lain. Disuruh ngumpul sama Ustaz Ridwan buat latihan silat. Oh, tapi pada nggak mau. Tuh. Assalamualaikum Ustaz.
Waalaikumsalam.
Ustadz, tadi saya udah bujuk-bujuk santri santriwan, tapi nggak ada yang mau, Ustadz.
Tapi kayaknya Pak Ustadz, santriwan itu nggak mau latihan silat lagi, Pak Ustadz, betul tidak?

Kecuali kalau.
kalau mereka itu harus dikasih natomiast ini bisa bela diri ya ustadz
cuma ray dikalig emergency

Latihan deh.
mereka gak mau latihan deh
Tuh.
Udah, gak apa-apa yuk.
Yang mau latihan aja.

Ustadz, siapa bilang pada nggak mau latihan silat? Ini udah pada rapi semua. Iya.
Makasih banyak ya Ustazah ya. Iya, Ustaz. Yaudah yuk semuanya pada baris.
Ya. Baris.
Rapi, yang tertib ya.
Jangan lupa kasih jarak barisnya.
Haikal sama Dodot sini.
Terus rentangkan lagi tangannya.
Yang di sana ke belakang.
Ini ke belakang sini.
Ke belakang, ke belakang.
Kita sini lagi terus terus terus.
Jadi sempurna.